Selain upacara detik-detik peringatan proklamasi di Istana Merdeka,
Tentu yang dinantikan adalah momen pada saat flypast pesawat oleh TNI, AU dan juga tim.
Dan untuk mengetahui persiapan flypast pesawat tempur dan helikopter TNI AU,
Kami telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia.
Ada Iwan Hermawan di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Iwan, silakan, bagaimana persiapannya?
Ya, baik, terima kasih Daniar.
dan yang seperti yang anda bisa lihat di belakang saya
Saat ini ada 18 pesawat tempur F-16 yang sedang bersiap untuk melakukan take off.
Untuk melakukan demo udara di Hari Kemerdekaan Indonesia yang ke-77 ini.
Dari 18 pesawat tempur tersebut, 14 di antaranya nanti akan membentuk formasi angka 77.
Dan melintas tepat di saat detik-detik proklamasi sekitar pukul 10.

Mereka saat ini seperti yang
Sedang landasan dan kemudian take off secara bersama-sama.
Berasal di Pekanbaru.
Selain nanti taksi, selain pesawat tempur.
Akan ada juga atraksi pengibaran bendera merah putih raksasa yang dilakukan oleh.
Bendera merah putih raksasa itu akan dibawa.
Helikopter Puma dari Skuadron Udara 6 dan kemudian juga.
Ada dari Skuadron Udara.
Kemudian dikawal oleh heli dari Angkatan Darat, heli Angkatan Darat.
Kemudian juga ada heli Panther dari Angkatan
Dan kemudian juga dikawal oleh heli AW169 dari pihak kepolisian.
Jadi memang ini adalah atraksi udara gabungan.
Ada pesawat tempur, kemudian juga ada.
Demo udara pengibaran bendera raksasa.
Walaupun memang terlihat mudah.
Memang atraksi pesawat tempur ini.
Sebenarnya ketika di udara itu situasinya sangat sulit.
Karena mereka harus mampu membentuk formasi angka 77.
Dari 14 pesawat tersebut,
tujuh membentuk angka tujuh
7 dan satunya lagi juga membentuk angka 7.
Dan itu harus terlihat simetris sempurna.
Dari bawah, dari penonton begitu.
Dan selain itu,
Kecepatan juga harus diatur sedemikian rupa.
Agar mereka bisa tiba tepat.
Di saat pembawa acara di istana mengumumkan seperti itu.
Dan ini merupakan suatu tantangan sendiri.
Bagi TNI Angkatan Udara.
Untuk melakukan penyesuaian-penyesuaian seperti itu.
Baik, terima kasih Iwan Hermawan.
Kita bisa melihat ya bagaimana persiapan dari 16 pesawat tempur.
Dan juga 8 helikopter.
Terima kasih dan selamat kembali bertugas.